Dan untuk membahas terkait dengan penyekatan mudik ini, sudah ada bersama kami Kombes Pol Rudi Antariksa, Kabag Ops Korlantas Polri.
Selamat sore Pak Rudi.
Selamat sore, Mas Iqbal.
Pak Rudi, baik. Pak Rudi, bagaimana sejauh ini operasi Ketupat 2021 dalam menghalau pemudik?
Mengingat bahwa tadi saya baru saja mendapatkan informasi dari Jasa Marga, H-3 sampai dengan H-1 ini sudah ada sekitar 400 ribuan kendaraan yang keluar dari Jabodetabek.
Ya, memang ada peningkatan untuk kendaraan yang keluar dari Jabodetabek mengarah ke Jawa, mengarah ke Jawa Tengah, mengarah ke arah Bandung, mengarah ke Sumatera.
Namun ini didominasi oleh kendaraan logistik.
Kendaraan barang truk-truk yang lebih mendominasi.
Dan kegiatan-kegiatan untuk antisipasi peniadaan mudik ini sudah kita lakukan.
Melakukan penyekatan penyekatan.
Memeriksa mereka atau saudara kita yang melakukan perjalanan.
Fokus kepada.
Kendaraan-kendaraan pribadi, kendaraan penumpang.
Kalau kendaraan barang pasti boleh terus jalan.
Kendaraan penumpang ini kita lakukan pemeriksaan.
Apakah melakukan perjalanan ini dilengkapi dengan dokumen kesehatan bebas COVID-19 atau mendapat perizinan.
Karena memang kita ketahui.
Bahwa menurut sesuai dengan surat edaran.
Satgas COVID-19 ini tentang peniadaan mudik.
Berarti perjalanan orang yang diperbolehkan.
Ini harus dilengkapi dua hal tersebut.
Karena ada kalanya urgent ya.
Karena ada kematian atau menangis.
Ada saudara yang sakit keras.
Ada pilihan yang sangat-sangat mendesak.
Udin memang harus kembali.
Dengan judul Non Mudik.
Karena ada urgensi.
Kita fasilitasi dan kita akomodir kepentingan-kepentingan tersebut.
Sehingga benar-benar dengan perjalanan ini.
Bisa dicegah untuk penularan COVID.
Bisa kita tekan. Mulai tanggal 6 sampai tanggal 17 nanti, insya Allah kita mampu.
Baik, Pak Rudi.
Baik Pak Rudi.
Pak Rudi, ini saya agak putus-putus.
Ini mendapat jawaban dari Pak Rudi karena komunikasi.
Tapi berkaitan dengan
Tadi Bapak sempat menjelaskan terkait dengan kendaraan barang begitu.
Nah, tadi juga digambar ada pemeriksaan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Apakah kendaraan barang ini bukan berarti harus jalan terus?
Tetapi tetap ada pemeriksaan juga yang dilakukan.
Mengingat bahwa masyarakat juga mungkin saja ada yang kucing-kucingan dengan pihak kepolisian.
Dengan menggunakan kendaraan barang.
Seperti beberapa waktu yang lalu.
Ataupun tahun lalu banyak sekali kendaraan pemudik.
Begitu yang menggunakan truk untuk bisa melakukan mudik.
Ke kampung halamannya?
Kendaraan barang kita prioritaskan untuk tetap bisa berjalan ya.
Tentunya kalau ada hal yang khusus, ada informasi, ada informasi.
Lagi informasi awal.
Sehingga kita sudah bisa mengetahui persis.
Kalau memang itu ada yang disalahgunakan, begitu Mas.
Pak Rudi, singkat saja Pak Rudi.
Jadi ini kan pihak kepolisian melakukan penegakan hukum.
Menggunakan sistem yang humanis begitu.
Nah, seperti apa sistem humanisnya ini mengingat?
Terkait dengan penindakan yang dilakukan oleh kepolisian dengan sistem yang humanis begitu, Pak.
Nah, sebenarnya seperti apa sistem yang humanis ini?
Mengingat bahwa masih banyak sampai saat ini para pemudik yang nakal untuk melakukan mudik ke kampung halamannya.
Bagaimana? Agak putus-putus ini kita terima.
Karena ini saya kebetulan ada di Cikarang Barat di pos penyekatan ini.
Jadi suara truk juga.
Oke, baik. Baik kalau gitu.
Tapi kalau sekarang Bapak masih mendengar suara saya?
Oke, jelas. Pak, bagaimana ini tindakan pihak kepolisian?
Mengingat bahwa sampai saat ini masih banyak masyarakat yang mencoba untuk kucing-kucingan dan juga nakal begitu untuk melakukan mudik.
Jika ketahuan bagaimana tindakannya?
Ya, tentunya akan kita lakukan tindakan secara persuasif humanis ya.
Namun tegas ya.
Ini seperti sekarang ini yang berada di Cikarang Barat, kemudian di Cikupa.
Dua tujuan kendaraan yang dari Jabodetabek mengarah ke Jawa maupun ke Sumatera.
Yang mereka tetap memaksa sudah kita putar balikan.
Ada sekitar hari ini dari pagi tadi sampai sore ini ada 1.000 kendaraan yang sudah kita putar balikkan.
Yang mengarah Sumatera itu ada 200-an, yang ke sini ada.
Sekitar ada 800 kendaraan kita putar balikkan.
Tentunya ini yang kita kembalikan memang betul-betul kendaraan-kendaraan yang mereka punya tujuan mudik.
Nah, yang tidak diperkecualikan.
Jadi memang semata-mata untuk mudik.
Padahal mudik ini kan dilarang.
Kemudian kalau ada pelanggaran lain-lain, ya seperti tadi pelanggaran travel gelap.
Kendaraan barang yang diangkut untuk penumpang.
Seperti itu ya kita lakukan kegiatan penindakan.
Penilangan termasuk kita sita kendaraan yang digunakan.
Baik, Pak Rudi.
Tentunya ini polisi sendiri tetap humanis namun tetap tegas untuk menindak para pemudik yang tetap nakal ya Pak Rudi.
Baik, terima kasih Pak Rudi sudah berbagi informasi dengan kami.
Selamat bertugas kembali, Pak.